Menyusul komitmen Polri memerangi berita hoax di dunia maya.
Jajaran Polres Semarang membuat tim patroli hoax untuk memburu pelaku.
Yang sengaja membuat dan menyebarkan berita-berita menyesatkan.
Penyisiran berita-berita hoax dilakukan jajaran Polres Semarang.
Dalam sebuah tim gabungan dari Humas dan Satuan Reserse Kriminal.
Yang memantau dunia maya setiap hari.
Dari setiap berita atau meme hoax yang muncul,
Tim akan langsung mendata untuk kemudian ditindaklanjuti dengan penyelidikan.
Penyelidikan ini nantinya akan diarahkan untuk memburu pembuat maupun penyebar berita hoax.
Seluruh Polres yang ada telah memiliki sistem Smile Police.
Yang terkoneksi dari tingkat polsek.
Polres untuk memburu pembuat maupun penyebar berita hoax.
Akan memonitor setiap informasi yang bergulir di tengah masyarakat.
Nanti akan dibentuk tim semacam patroli cyber gitu.
Itu tujuannya untuk menetralisir apabila ada informasi.

Sifatnya kurang sesuai dengan fakta atau yang kita kenal dengan hoax.
Sehingga tidak terjadi opini publik yang kurang benar terhadap suatu permasalahan.
Dengan harapan nanti kita bisa mengkanter atau menetralisir berita.
Yang dapat menimbulkan hal-hal yang tidak kita inginkan.